Momen mengharukan saat seorang ayah yang merupakan tahanan akhirnya bisa memeluk anaknya viral di media sosial.
Gadis kecil berusia sekitar 4 tahun itu nampak begitu bahagia bisa bersenda gurau sambil digendong dalam pelukan erat sang ayah.
Peristiwa ini terjadi pada Jumat pekan lalu di Polsek Marosebo, Kabupaten Muaro Jambi, Provinsi Jambi.
Video itu diambil oleh Bripka Handoko yang sedang piket jaga.
Ia mengaku sengaja membuka sebentar pintu sel karena merasa kasihan melihat tahanan kesulitan memeluk anaknya karena terhalang jeruji besi.
Pada hari Jumat itu, ketika buka puasa, saya kan masih di kantor, masih ada gawean, gawekan berkas.
Kemudian pada saat saya masuk ke ruangan, itu saya melihat ada anak kecil kan di jeruji besi itu.
Cuman kasihan dipeluk-peluk dari terbatas.
Terlebih sang tahanan juga tercatat berperilaku baik selama 54 hari berada di sel Polsek Marosebo.
Tahun mengabdi di kepolisian, Bripka Handoko juga mengaku baru kali ini terharu melihat keakraban tahanan dengan keluarganya.